Sebaiknya kau minggir.
Kau akan mati.
Untuk membunuh seseorang yang sudah sekarat karena racun.
Apa kau tidak mampu, Mahesa?
Ya.
Aku sudah bilang.
Aku tidak akan membiarkan.
Menginjakan kakinya di tanah Pajajaran.
Pokoknya serahkan racun penawar itu.
Aku akan.
Dengan satu syarat.
Langkahi dulu mayatku.
Kian Santang sudah terkena racun.
Ayo kita habisi dia.
Hei!
Kamu.
Kamu lihat-lihat atuh.
Cuma segitu kemampuan kalian.
Dasar orang-orang besar mulut.
Putraku, Walang Sungsang meninggal, Nyomas.
Ya Allah, tidak mungkin.
Nyomas, kamu berbohong kan? Tidak mungkin, Nyomas.
Nyai Ratu, saya teh tidak berbohong.
Jenazah Walang Sungsang ada di Balai Irung sekarang.
Aku harus melihatnya.
Aku harus menemui putraku Walang Sungsang.
Aku harus menemuinya. Ya Allah.
Tidak ada pelayan satupun yang bisa meninggalkan tempat ini tanpa seizinku.
Aku ingin melihat.
Jenazah putraku Walangsungsang.
Aku tidak akan mengizinkanmu datang ke Balairu.
Aku ingin bertemu dengan putraku Walangsungsang untuk terakhir kalinya sebelum ia dikuburkan.
Rai, aku ingin bertemu dengan putraku.
Kamu pun seorang ibu kan, Rai?
Kamu pernah mengandung, kamu pernah melahirkan seorang putra sama sepertiku, Rai.
Jangan menyentuhku sembarangan.
Jangan sekali-kali memanggilku dengan sebutan Rai.
Rai, aku mohon, Rai, aku ini.
Cepat bawa dia ke kamarnya segera.
Jangan sentuh saya, lepas!
Dirimu sekarang hanyalah seorang pelayan.
Rai, Rai, izinkan aku untuk melihat wajah putraku Walangsungsang.
Rai, kamu bisa melakukan apa pun padaku.
Asalkan kau mengizinkanku melihat putraku Walangsungsang.
Aku yang melahirkannya.
Aku yang menimangnya.
Aku mengorbankan nyawaku deminya.
Aku sangat merindukan putraku Walang Sungsang.
Ya Allah, izinkan aku, Rai, izinkan aku, beri aku kesempatan.

rai aku ingin menemuinya
Menemuinya.
Rai, aku mohon.
Astagfirullahaladzim. Racun ini ganas sekali.
Kalau aku lepaskan tenaga dalamku, racunnya akan segera menjalar menyerang jantungku.
Ya Allah, selamatkanlah aku dari keganasan racun ini, ya Allah.
Siapa kalian? Jangan sentuh guruku.
Mau menghabisi Kian Santang.
Hei monyet kecil, sebaiknya kau minggir.
Kau akan mati.
Untuk membunuh seseorang yang sudah sekarat karena racun.
Apa kau tidak mampu, Mahesa?
Jangan, Anggini.
Kalian benar-benar bosan hidup.
Mereka bukan lawanmu, Anggini.
Aku tidak akan meninggalkan guru sendiri.
Murid dan gurunya akan kuhabisi sekalian.
Ya Allah, tidak mungkin aku menggunakan tenaga dalamku.
Racun ini akan menjalar ke jantungku.
Tapi aku tidak bisa membiarkan Mahesa mencelakai Anggini.
Malah kepada kalian.
Jurus pukulan tak bayang.
Aku tidak punya pilihan.
Aku harus menggunakan tenaga dalam.

Awas ini.
Hahaha.
Gini.
tapi apa yang kamu lakukan
Aku tidak bisa membantu guru. Bertahan.
Ini.
Kalian benar.
Serahkan semuanya kepada Allah.
Dia adalah zat yang tidak pernah tidur.
Suara yang aku dengar di padang pasir.
Apakah pedang itu kuncinya?
Apakah pedang itu bisa mengatasi jurus Mahesa ini?
Aku harus coba mengeluarkan pedang itu.